Hari terakhir ASEAN Investment Forum 2023 pada Minggu siang digelar di sebuah hotel di Jakarta Pusat.
Di mana ajang ini bertujuan untuk mempromosikan perkembangan dan potensi kawasan ASEAN.
Sebagai permata peluang investasi dan pusat sumber daya manusia.
Hari kedua ASEAN Investment Forum 2023 berlangsung Minggu siang.
Menghadirkan pembicara dari ASEAN dan mitra wicaranya dari sektor bisnis, investasi, teknologi, dan institusi internasional.
Agenda pada hari terakhir Investment Forum 2023 dibagi menjadi beberapa sesi.
Yang membahas pertumbuhan ASEAN dalam perekonomian dunia, investasi intra-ASEAN,
Investasi berkelanjutan, investasi global di kawasan. Israel and the United States and Europe.
dan kerjasama berkualitas

Dalam upaya peningkatan relevansi ASEAN bagi masyarakatnya, kawasan Indo-Pasifik, dan dunia. ASEAN really is not only really, hey, this is
Dalam sesi investasi global ke ASEAN yang membahas sisi menarik ASEAN sebagai tujuan investasi internasional. Selamat pagi.
Wakil Ketua Umum Bidang Investasi Kadin Tony Wenas menyampaikan, Namun, untuk menginvasi
Serta jarak yang dekat dengan pasar India dan Tiongkok.
Pertumbuhan investasi terbesar. Yes.
Di dunia saat ini di ASEAN.
Untuk menjaga tren ini, Tony menyampaikan pentingnya menjaga kondisi stabil di kawasan.
Investasi kan mereka yang mereka butuhkan adalah kestabilan.
Yang paling utama itu adalah kestabilan.
Kestabilan politik, kestabilan perpajakan, kestabilan pertumbuhan.
Jadi
Indonesia itu punya, kan politiknya stabil sekali.
Selama 9 tahun terakhir ini situasi keamanan juga terjamin.
Jadi memang Indonesia sebagai salah satu tujuan investasi.
Adapun Tony menambahkan pentingnya inklusivitas pada investasi.
Sehingga hal ini dapat mendorong pertumbuhan ekonomi semakin cepat.
Dan manfaatnya betul-betul dapat dirasakan oleh masyarakat.
Jadi namanya inklusivitas tetap harus melibatkan banyak pihak.
Termasuk pengusaha-pengusaha lokal.
Jadi ya baik UMKM, kemudian pengusaha-pengusaha lokal.
Ini dilibatkan, pastikan pergerakan ekonominya akan lebih cepat kalau itu terjadi.
Jadi bukan hanya portofolio investment.
Yang diharapkan adalah investment real.
Di lapangan yang betul taruh duit membangun sesuatu.
Tony menambahkan investasi memiliki multiplier effect.
Atau efek berganda pada perekonomian.
sehingga untuk memaksimalkan investasi
Memaksimalkan potensi besar ASEAN.
Pemerintah negara-negara anggotanya.
Perlu memikirkan insentif apa yang bisa diberikan pada investor.
Sebelum mereka menghitung berapa pendapatan yang bisa diperoleh dari pajaknya.